Tapi aku gak apa-apa kok, Di.
Kamu pergi ke luar negeri kuliah.
Karena aku suka kalau calon suami aku itu.
Pengen mengusahakan hal terbaik untuk masa depan kita berdua.
Kamu udah.
Adi, aku udah masakin rawon buat kamu.
Mungkin kalau Bu Mayang sama Randy punya waktu.

sarah pak suri udah dateng kan
sama siang pak suri

Udah datang ke.
Saya mau jemput.
Loh, kok gak
Masuk.
Ya, tadi saya sudah suruh masuk.
Jadi lagi main-main sama Rena di halaman.
Ya udah kalau gitu papa nungguin di luar.
Aku anterin ya.
Nggak usah, nggak usah.
Kamu jangan banyak gerak dulu dong.
Udah istirahat aja.
Aku mau sekalian ketemu papa.
Udah diem di sini.
Jangan banyak gerak.
Udah temenin mama.
Kalau udah periksa ke rumah sakit lagi.
Kondisi kamu udah aman.
Baru boleh jalan-jalan.
Kan dengerin Al ya.
Ya udah, sampai.
Salam aku ke papa ya.
Bilang aku lagi bed rest.
Aku nggak boleh keluar. Iya.
saya ingin temenin mama ya
Udah sana temenin.
Bu Rosa, terima kasih banyak ya.
Sehat ya. Sampai ketemu lagi.
Nanti kalau udah sehat.
Bukan cuma nganterin ke depan.
Setelah mama mikir.
Sepertinya kita menghadapi orang yang sama.
Kamu bisa kan kalau ada informasi soal Iqbal.
Atau informasi lain yang berkaitan sama dia.
Nanti sebaliknya mama juga pasti akan informasi kamu.
Kalau memang mama punya kabar-kabar terbaru.
Lebih baik kita kerjasama.
Saya nggak mau ngerepotin mama lah.
Lagian ini sangat berbahaya.
Mama pernah masuk penjara.
Mama pernah menghadapi napi-napi itu.
Kita berdua pasti bisa.
Tapi orang yang sekarang ini levelnya beda, Ma.
Selain Iqbal masih ada atasannya lagi.
Sangat sulit untuk ditangkap.
Entah kenapa mama yakin.
Siapa orang dibalik semua ini?
Mama minta bantuan kamu, Al.
Ya nanti.
Nanti.
Gak saya bolehin untuk ke depan dulu.
Biar lebih banyak istirahat ya.
Papa senang main-main sama Rena.
Olahraga sedikit buat papa.
Besok saya baru mau ngajak Andin periksa ke dokter.
Minta doanya mudah-mudahan ini bisa lebih sehat.

Tugas kamu ini berat.
Jagain Andin, jagain mama kamu.
Jangan sungkan-sungkan ya.
Papa akan siap membantu.
Apalagi bantu jagain cucu opa yang cantik ini.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ingat yang tadi mama bilang.
Opa pulang dulu ya.
ya yuk lah
Sini, turun dulu dari sepeda, turun.
ya kita ke atas sekarang ya
Sepedanya nanti biar.
Pak Uya yang bawa ya.
Oh ya, Boim tolong sepedanya Rena.
Tadi aku masak rawonnya dibantuin sama Mbak Imah.
Soalnya aku tahu.
Kamu suka banget makan rawon.
Rasanya saya nggak percaya. Bella.
Kembali lagi di hadapan.
Saya setelah 7 tahun berlalu.
Dalam situasi seperti ini.
Kamu diam aja, Di? Kenapa?
Gak enak ya rawon.
Enggak lah. Ini enak.
Kerja di mana sekarang, Ren?
Bapak gimana sih, masa lupa?
Adi kan baru lulus S2 dari luar negeri.
Makanya pernikahan kita jadi tertunda.
Iya, Papa lupa ya.
Tapi aku gak apa-apa kok, Di.
Kamu pergi ke luar negeri kuliah.
Karena aku suka kalau calon suami aku itu.
Pengen mengusahakan hal terbaik untuk masa depan kita berdua.
ayo viran buah hangur tenho konten